PT PAL Indonesia Persero kembali menyerahkan satu unit kapal cepat rudal atau KCR 60 meter Kerambit kepada Kementerian Pertahanan.
Kapal ini nantinya akan beroperasi sebagai alutsista pertahanan.
BUMN bidang industri galangan kapal PT PAL Indonesia melepas kapal cepat rudal terakhir dari kontrak Termin 1 tahun 2019 kepada Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu di Surabaya, Jawa Timur.
Kapal cepat sepanjang 60 meter ini resmi bernama Kerambit pada 27 Februari 2018 dan memiliki kemampuan tempuh selama 5 hari dengan kecepatan maksimal 28 knot.
Rencananya kapal ini akan menjadi alutsista tempur pangkalan TNI Armada 1.